Saya tidak menyalahkan Bapak karena ini kesalahan besar. Kesalahan besar. Presiden-presiden sebelum
Bapak, kita semua harus bertanggung jawab. Benar, itu pendapat saya. Tidak semudah itu. Artinya
Memerlukan tahapan-tahapan besar, inilah yang sedang kita kerjakan. Nggak mungkin langsung.
Membalikkan tangan kemudian bisa membangun, kemudian langsung bisa mengekspor, tidak. Bangsa.
Kita sekarang ini dan sudah berjalan lama berada dalam arah yang salah. Watak asli dari pembangunan.
Di negara kita Indonesia, yaitu tidak bertumpu kepada pertumbuhan ekonomi saja, tetapi juga
Bertumpu kepada pemerataan. Niat Pak Jokowi bagus, tapi Pak Jokowi sudah berkuasa 4,5 tahun.
Kenapa mengizinkan import? Petani hancur. Kenapa tidak melakukan industrialisasi, tetapi difokuskan
Infrastruktur. Infrastruktur jangan-jangan mempermudah barang luar masuk ke Indonesia.
Mengelola ekonomi makro itu berbeda dengan mengelola ekonomi mikro. Apa yang akan Bapak Prabowo
Lakukan dalam rangka pengembangan ekonomi digital, dalam hal ini pengembangan e-sport, Mobile Legends.
You wanna test your vice president? Oke. Terima kasih, Pak Presiden.
Jadi mau bikin holding, holding, holding yang sekarang saja tidak dikelola dengan baik.
Jadi national champion, world champion. Sekarang moral jatuh, tidak tahu masa depannya bagaimana.
Selalu dikalahkan dengan perusahaan asing. Kenapa bisa swasta lebih hebat daripada Garuda? Padahal ini

Carrier kita, kebanggaan kita, Garuda yang kita lahirkan dalam perjuangan kita.
Kok kita biarkan morat-marit seperti sekarang?
Besok Bapak boleh cek berapa setoran dividen BUMN ke APBN kita.
Naik atau turun?
Kalau kita selalu memandang segala sesuatu dengan pesimis.
Tidak ada negara maju di mana pun kalau rakyatnya pesimis, nggak akan mungkin.
Tidak ada negara maju di mana pun akan maju kalau rakyatnya nggak optimis.
Selamat malam setelah debat.
Terakhir kita saksikan tentu ada beberapa poin yang akan mempengaruhi preferensi perspektif.
Atau mungkin saja penilaian baru untuk menentukan pilihan di 17 April mendatang.
Perspektif yang berbeda juga akan kami hadirkan dari Studio 2 CNN Indonesia malam hari ini.
Bersama dua orang narasumber yang telah hadir pada malam hari ini.
Saya Budi Adiputro menjelang masa tenang.
Kami meramaikan masa kampanye hingga batas terakhir malam hari ini pukul 00. Setelah itu.
Nggak boleh jualan Prabowo atau nggak boleh jualan Jokowi lagi.
Karena kita akan hadir dalam.
Acara layar pemilu terpercaya, Laga Panas Debat Pamungkas.
Dan malam hari ini kita akan mengulas jalannya debat Pamungkas malam hari ini.
Bersama dua orang narasumber saya.
Kalau biasanya ada perwakilan dari kubu 01, kubu 02, atau kubu 00.
Tapi nggak tahu nih.
Jeroannya apakah dukung 01 atau 02, tapi mengakunya di luar.
Tapi nanti Anda yang menyimpulkan sendiri apakah jeroannya 01 atau 02.
Silahkan Anda yang menyimpulkan.
Saya perkenalkan saja, tugas saya adalah memperkenalkan dua orang tamu saya.
Yang pertama adalah ini namanya agak susah.
Saya harus latihan selama setengah jam tadi untuk membacakan atribusinya.
Terima kasih Mas Pras sudah datang.
Akhirnya bisa bertemu rekan saya yang ada di samping ini.
Ada peneliti P2D, bilangnya sih Perhimpunan Pendidikan Demokrasi.
Tapi Rocky sering bilang itu pura-pura demokrasi.
Thank you. Oke, Pras, teman saya. Sudah datang. Oke. Jadi.
Jadi mudah-mudahan akan asik ya.
Jadi betul-betul masih 00 atau sudah punya preferensi 01?
Harus dianggap 0-0 sebelum dibuktikan terbalik.
Jadi biar Anda yang menyimpulkan.
Oke, kita akan masuk ke apa namanya perdebatan ini, debat kelima.
Kita mungkin akan masuk ke substansi, tapi kita akan bicara secara makro dulu.
Kalau kita bicara debat pamungkas, dari rangkaian debat, dari proses politik kampanye, dari proses election gitu.
Debat kelima, debat pamungkas.
Seberapa punya peran krusial untuk bisa menentukan preferensi?
Memang harus disebut pamungkas.
Sebab ini burning issue-nya adalah soal ekonomi gitu kan.
Dan seperti biasa di dalam semua debat yang berbutuh, orang akan simpulkan apa sebetulnya isu utamanya itu.
Sambil dia sedikit memaki itu.
Kalau sekarang mungkin itu soal ekonomi goblok atau dungu seperti saya bilang.
Tapi itu real sebagai soal tuh.
Karena apa pun kita ditawan oleh kebijakan publik yang intinya adalah soal ekonomi.
Nah, bagi Indonesia misalnya itu soal justice itu sama sekali nggak mungkin hilang.
Jadi kalau dibilang ekonomi Indonesia ke kiri-kirian ya pasti kiri.
Karena dari awal ini soal anti kolonialisme dan ideologi Pancasila memastikan itu keadilan sosial.
Jadi orang berdebat tentang keadilan sosial.
Itu yang sebenarnya saya ingin lihat.
Teruji nggak definisi keadilan sosial baik pada Pak Prabowo, apalagi pada Pak Jokowi yang sebetulnya mewakili.
Karena dia mewakili PDIP yang selalu ngomong tentang justice, nasionalisme segala macam.
Kan itu duel paradigmanya sebenarnya di situ.
Jadi secara topik ini sangat substansi, sangat penting buat apa namanya election ini.
Dan juga secara appearance juga penting untuk secara politik gitu ya.
Pakai istilah yang lebih milenial.
Lebih membara isunya tuh.
Itu milenial zaman.
Mas Pras gimana menurut Anda?
Seberapa penting, seberapa substansi apa yang dikatakan Rocky tadi termanifestasi nggak dari debat hari ini?
Ya, memang seharusnya soal ekonomi jadi basis material ya.
Untuk menganalisis titik tolak bagi kebijakan publik yang lebih holistik gitu.
Tapi bagi saya malam ini kurang greget ya.
Kurang meng-encourage dan dari sisi ideologis tidak terlihat.
Diferensiasi dari kedua paslon.
Ya barangkali ada aspek kelelahan juga.
Atau memang sudah 4 kali berturut-turut dipaksa menjual ide gitu kan.
Dan nggak ada ide ide baru ya menurut Anda?
Saya kira malam ini memang tidak ada ide baru.
Hanya menegaskan atau bahkan mengulang dari apa yang disampaikan sebelumnya.
Oke, mungkin publik lebih senang melihat debat Rocky Gerung dan Justinus Prastowo.
Tapi kita akan hadirkan perdebatannya usai jeda, jangan ke mana-mana. Oke. Oke, tadi kalau kata Mas Pras, ya ini dua calon.
Perdebatan berikut ini. Ekonomi kita salah arah.
Bahwa terjadi deindustrialisasi.
Dan terjadi tidak adanya strategi.
Yang dijalankan oleh pemerintah.
Tadi niat Pak Jokowi bagus.
Tapi Pak Jokowi sudah berkuasa 4,5 tahun.
Kenapa mengizinkan import?
Kenapa tidak melakukan industrialisasi?
Infrastruktur jangan-jangan mempermudah.
Barang luar masuk ke Indonesia.
Bukan barang Indonesia yang keluar.
Ini masalah yang kami katakan.
Perlu ada reorientasi strategi pembangunan.
Perlu ada polisi yang tegas.
Aliran uang ke luar negeri.
Untuk membangun industri.
Di segala bidang.
Bapak tidak laksanakan sudah 4,5 tahun.
Bahkan Bapak izinkan menteri-menteri Bapak.
Mengizinkan komoditas asing.
Masuk ke Indonesia.
Dengan begitu pesat.
Dan begitu gampangnya.
Mengelola ekonomi makro itu berbeda.
Dengan mengelola ekonomi mikro.
Dan dijaga oleh kebijakan-kebijakan pemerintah.
Berhadapan dengan ekonomi mikro.
Ini hanya jual dan beli.
Hanya membangun industri.
Kemudian menjualnya produk yang ada.
Tetapi ekonomi makro adalah
Sektor primer misalnya.
Di bidang pertambangan, pertanian, perkebunan.
Kemudian sektor sekunder.
Di bidang manufaktur.
Tidak semudah itu.
Artinya memerlukan tahapan-tahapan besar.
Inilah yang sedang kita kerjakan.
Infrastruktur yang kita bangun ini nanti.
Akan terhubung dengan kawasan-kawasan industri.
Akan terhubung dengan kawasan kawasan pariwisata.
Enggak mungkin langsung membalikkan.
Tangan kemudian bisa.
Membangun kemudian langsung bisa mengekspor.
Perlu tahapan-tahapan besar.
Sudah berkali-kali saya sampaikan.
Tahapan besar pertama adalah
Pembangunan infrastruktur kita fokus.
Tahapan kedua adalah
Pembangunan sumber daya manusia.
Yang ketiga adalah
Dan yang keempat,
Urusan teknologi dan inovasi.
Inilah tahapan-tahapan besar yang ingin kita kerjakan. Waktu Anda habis, Bapak.
Lindungi petani kita.
Itu yang harus kita jalankan.
Jadi saya tidak menyalahkan Bapak.
Karena ini kesalahan besar.
Presiden-presiden sebelum Bapak.
Kita semua harus bertanggung jawab.
Benar, itu pendapat saya.
Oke, sebelum saya akan meminta tanggapan.
bung roky dan mas proust disini
Dan Mas Pras di sini.
Di sana atau di tempat berlangsungnya arena debat.
Tengah berlangsung konferensi pers.
Dari dua kubu terkait dengan.
Hasil atau pengomentari.
Atau debat pamungkas yang baru saja selesai.
Langsung saja saya akan keroki dulu.
Bung Rocky gimana? Tadi melihat atau.
Melihat tadi mengenai deindustrialisasi.
kita bicara mengenai investasi asing dan lain lain
Lain. Saya rasa fakta.
Ada yang disebut harapan.
Tadi saya lihat ada konsistensi dalam pikiran Prabowo bahwa.
Elemen nasionalismenya dihidupkan terus.
Itu udah kita udah tahu tuh jalan pikiran itu tuh.
Masalahnya adalah yang diucapkan waktu kampanye.
Memang mesti dipelihara konsisten.
Bahwa dia kemudian akan berhadapan dengan fakta globalisasi.
Sehingga policy harus di adjust setiap 2 minggu mungkin.
Itu soal lain lagi kan.
Tapi yang kita mau lihat dari awal tuh konsisten nggak pikirannya.
Karena itu yang saya sebut dulu, saya pasti kasih kritik 12 menit setelah.
Misalnya kalau Prabowo terpilih.
Tapi yang penting adalah.
Beritahu apa yang konsisten.
Nah, Prabowo konsisten dalam soal itu.
Di dalam soal untuk meyakinkan publik bahwa.
Jenis ekonominya itu basisnya jelas.
Yaitu boleh disebut memproteksi negeri dari import.
Itu yang mau dibedakan dengan proyek Pak Jokowi itu.
Tapi kemudian kalau misalnya hitungannya sebaliknya.
Diberikan pada Pak Jokowi tadi.
Pak Jokowi bilang ya itu makro dan mikro mesti dipisahin.
Itu juga salah tuh.
Sebab kalau saya misalnya pelaku mikro.
Saya bikin business plan berdasarkan asumsi yang diucapkan oleh Pak Jokowi.
Kalau saya mau misalnya begini nih.
Saya mau lihat bagaimana misalnya efek dari jalan tol.
Sebagai kebijakan makro terhadap telur asin di Brebes.
Tentu si ibu di Brebes, usaha mikro itu.
Karena itu dia bikin perencanaan, dia akan sekolahkan anaknya.
Sampai ke UI segala macam gitu.
Tapi ternyata nggak terjadi kan.
Jadi dia akan komplain.
Unit usaha keluarga membuat perencanaan sosial berdasarkan janji makro tuh.
Itu poinnya tuh.
Jadi kita mesti lihat aspek itu.
Ketidakadilan terjadi akibat janji makro yang gagal tuh.
Melihat perdebatan tadi dan melihat komentar Rocky.
Ya, saya kira kalau bertolak dari Rocky.
Memang Prabowo konsisten.
Tapi konsistensi itu kan juga tidak lantas menjadi sesuatu yang sakral gitu kan.
Kalau kita uji misalnya secara teoretik.
Saya berikan konteks tadi kenapa Pak Jokowi mengatakan makro mikro tadi.
Sebenarnya kan karena Sandi selalu mengulang-ulang microsampling kan.
Ibu Nurjana, Bapak Rahman.
Seolah olah itu representatif terhadap.
Problem empirik faktual yang dihadapi oleh bangsa ini.
Secara dari sisi ekonomi gitu ya.
Bisa merepresentatif kayak Bung?
Ya, yang jelas kan itu sulit untuk dikatakan representatif.
Apalagi beberapa kali setelah debat ketika diverifikasi.
Tidak punya acuan empirik yang sahih gitu kan.
Itu juga menjadi problem.
Lalu yang kedua, konsistensi itu dibangun di atas sentimen sentimen yang tidak tepat.
Misalnya sentimen anti.

Asumsi teori ekonomi yang dulu memang betul.
Bahwa perdagangan itu ya ekspor harus lebih besar daripada impor.
Tapi kalau kita lihat dengan kompleksitas yang ada.
Dalam sistem ekonomi terbuka misalnya.
Ada dinamika bagaimana kita harus melindungi satu sisi petani misalnya.
Tapi harus juga memperhatikan konsumen.
Apa jadinya kalau Indonesia?
Rakyatnya mengkonsumsi barang produk dalam negeri tapi harganya mahal.
Padahal kita bisa mendapat dari impor yang lebih murah.
Nah, justru di sinilah pemimpin itu diuji kan sebenarnya.
Bagaimana dengan kompleksitas masalah yang ada.
Dia diuji mencari jalan keluar gitu.
Bukan hanya retorik dan pada akhirnya itu baru betul secara koherensi.
Tapi secara korespondensi kan tidak punya acuan material yang.
Tapi problem retorikanya yang diungkapkan Prabowo tadi itu memang sudah tepat.
Dan sudah mengena sasaran betul-betul problem yang real atau hanya sekedar retorik belaka menurut Anda?
Menurut saya ini retorik ya.
Saya beri contoh ketika diindustrialisasi.
Lalu kita mau menaikkan investasi dengan cara memangkas tarif pajak misalnya.
Tidak punya acuan karena secara empirik sudah keliru waktu Ronald Reagan.
Jadi ada buku Monica Prasad baru membongkar arsip Reagan.
Dan terbukti di situ bahwa relasi antara investasi yang naik karena tarif pajak turun tidak pernah terbukti.
Lalu Reagan kan dikritik oleh George Bush bahwa itu voodoo ekonomi.
Karena tidak menghasilkan pertumbuhan, tidak menghasilkan efisiensi dan produktivitas gitu.
Nah, saya kira ini bisa diuji. Sayangnya memang ujian tidak dilakukan secara rasional.
Oke, Rocky, sebelum kita break.
Iya, saya ngerti itu. Tetapi kan waktu dia mengucapkan sesuatu, basis paradigmanya mesti jelas. Iya.
Reagan salah bikin. Tapi itu tradisi Partai Republik untuk pro pada pasar itu.
Menghindari pajak yang berlebihan itu.
Itu prinsip libertarian biasa tuh.
Memang ada kesalahan, tapi dia konsisten di situ kan.
Nah, kesalahan itu diuji setelah kan, buku itu keluar setelah kan.
Tapi kan kita bisa belajar dari itu.
Jangan mulai dari nol seolah olah nggak ada.
Benar, tapi kalau kita belajar dari situ artinya nggak ada ideologi lagi itu.
Karena kita toleran terhadap defect kecil pada Reaganomics itu.
Kan itu yang.
Dalam konteks Indonesia bagaimana kita memberikan Sama juga.
Megawati juga bisa intoleran kan dengan liberalisasi kan.
Tapi kita mesti bilang artinya PDIP tidak mengerti Soekarnoisme kalau begitu kan.
Itu konsekuensinya tuh.
Di dalam pikiran mesti begitu bahwa faktanya tadi saya terangkan.
Prabowo datang dengan konsep semacam nasionalisme gitu sebut aja tuh.
Tapi dia akan bertemu dengan ekonomi yang terbuka nanti itu.
Itu soal dia nanti tuh, kita uji di situ tuh.
Tapi sekarang dia tunjukkan konsistensi itu tuh.
Jadi bagi saya bukan itu soalnya.
Yang diuji sekarang adalah konsisten nggak pikirannya.
Nanti setelah itu baru kita kasih kritik.
Bahwa dengan kumpulan ada anomali di dalam kebijakan, ya itu biasa aja tuh.
Cuma hubungan tadi saya kritik Rocky.
Hubungan antara jalan tol dengan telur asin.
Itu kausalitas yang saya kira juga simplistik gitu kan.
Kalau dipakai untuk merepresentasikan cara berpikir Prabowo ya.
Itu kan apa hubungan sebab akibat yang timbul di situ gitu kan.
Oke, sebab akibatnya.
Mudah sekali tunjukin gitu. Ya.
Anda akan tunjukkan, tapi kita setelah break akan tunjukkan.
Kami akan segera kembali usai jeda.
Rocky mau bicara, lanjutin lagi deh.
Ya itu gini ya, keterangan saya, ini debat publik.
Debat yang harus ada sensasinya tuh.
Karena itu tadi saya kasih contoh misalnya telur asin itu.
Kan konteksnya adalah waktu Pak Jokowi menerangkan.
Bahwa dia bisa makan siang di Semarang setelah tol itu jadi itu.
Karena itu ada speed dalam 6 jam dia udah bisa makan.
Sekarang kita mau lihat di belakang itu ada juga logika yang harus dihormati.

Hak dari warung Tegal untuk didatangi oleh pengunjung segala macam.
Hak pebatik di Pekalongan untuk beli souvenir itu hilang kan?
Itu mungkin gak ada hubungannya, tetapi itu keluhan yang real dari situ.
Sebab kalau dia ngeluh, kita mesti bilang apa itu?
Itu keluhan mikro yang kemudian coba. Keluhan mikro yang
Diangkat oleh Sandi dengan ibu ini, ibu itu.
Ya udah Sandi, saya juga mau coba angkat.
Itu kan saya cuma mau lihat tuh hubungannya apa gitu.
Mungkin aja salah, tapi real terjadi, mesti dijawab.
Nggak bisa dibilang, wah itu karena soal ekonomi dunia segala macam tuh.
Nggak bisa. Ini itu yang saya sebut sebagai pemimpin, dia mesti tahu dimensi etis dari keluhan orang, bukan sekedar dimensi metodisnya bahwa
Ini kita periksa teori makro nggak ada hubungannya. Oh iya, itu soal perdebatan di kampus.
Presiden secara jawaban atau secara policy sudah menjawab kebutuhan dan.
Tidak, karena tadi kan presiden bilang itu lain, ini kasus kecil. Oh iya, satu kasus bukan kasus itu.
Kalau satu rambut di dagu kita nggak sebut jenggot, nah harus 1000 rambut kan sama aja kan cara berpikirnya.
Tapi jelas bahwa keluhan itu harus ditanggapi dengan keterangan etis, bukan dengan membantah nggak ada kaitan antara makro mikro linkage itu.
Dampaknya apa, Rocky? Kalau memang itu tidak dijawab untuk secara etis tadi.
Ya orang akan protes. Kalau begitu apa penyebabnya misalnya kan.
Mas Pras.
Ya, kalau soal etis saya kira nggak ada masalah. Cuma dari sisi public policy seharusnya bisa dipersoalkan lebih lanjut gitu.
Kita juga punya contoh bagaimana Cipularang gitu kan, itu juga berdampak pada Purwakarta.
Tapi bagaimana juga kesalahan desain kebijakan juga membuat tidak tumbuhnya sentra-sentra ekonomi baru ketika Cipularang dibangun.
Kita juga bisa belajar dari situ.
Tapi dalam konteks ekonomi saya sepakat tidak boleh ada zero sum game. Itu jelas.
Jadi respon harus ada, itu tidak ada persoalan.
Tapi kan kalau saya analogikan juga sama sebenarnya kan, retorika yang sama dipakai oleh Prabowo waktu itu.
Mengakumulasi isu ketimpangan, kemiskinan, ketidakadilan.
Ternyata dia menjadi bagian.
Untuk proaktif misalnya ya nanti menyerahkan KN atau apa pun gitu loh.
Oke, bagus dong dia akui kan.
Orang anggap bahwa oke, dia fair, dia ngerti bahwa dia tertuduh dan dia tidak menghindar dari tuduhan itu.
Tidak menghindar, tetapi persoalannya ketika dia melakukan.
Itu tidak terrepresentasi dengan misalnya bagaimana mereka Prabowo dan Sandi ini mengelola perusahaannya.
Membayar gaji karyawan yang tertunggak misalnya.
Atau perusahaan asuransi yang tidak diselesaikan misalnya.
Nah, saya kira seperti ini juga harus dijawab secara etis.
Ini problem etis yang bahkan sangat konkret.
Tadi dia udah jawab kan, oke, saya bagian dari itu.
Berarti ada semacam evaluasi etis dalam dirinya.
di dalam hati dia
Dalam hati dia bilang, oke, saya bersalah, kalau saya berkuasa saya akan jadi Robin Hood apa segala macam.
Tapi yang penting ada pengakuan bahwa dia salah.
Salah di dalam struktur sosial.
Kan itu soalnya kan.
Enggak, dia tidak mengaku salah.
Kan dia bilang dia bagian dari itu kan.
Ya, tapi itu juga bukan pengakuan soal salah.
Toh kaya tidak masalah ke orang menjadi kaya sebenarnya kan.
Persoalan dengan orang kaya.
Kan nggak bisa bilang saya bersalah di depan publik.
Mungkin dia atur waktunya untuk ngucapin itu.
Kita kembali hal yang.
Tapi saya rumuskan dia mengaku bersalah.
Tapi kita kembali ke hal yang sangat sangat domain publik, Bung Rocky.
Kalau ketika Prabowo misalnya mengkritik mengenai investasi asing, larinya kekayaan ke luar negeri.
Hal-hal yang memang secara retorika selalu diulangi.
Dari debat pertama sampai debat kelima gitu.
Itu menurut Anda itu betul betul masalah yang genuine, real, atau memang sekedar retorik?
Dan seberapa pantas masalah itu diungkapkan di debat presidensial.
Bayangkan kalau isu itu nggak diangkat oleh Prabowo.
Kalau orang bertanya.
Anda sama seperti Jokowi kalau begitu nanti.
Kan dia mesti ambil itu kan.
Jadi ini hanya sekedar pembeda.
Saya kira ada semacam ide fix di dalam pikirannya.
Karena ya menyaksikan tadi segala macam soal di masyarakat.
Tetapi problemnya bukan itu sebetulnya.
Yang jadi masalah adalah kemampuan dia nanti akan diuji hari pertama.
Harus deal dengan internasional misalnya.
Ini ada papers, legal papers yang udah ditandatangani kan.
Apa itu mau dibatalin semua?
Nah, itu menurut Anda gimana?
Apakah realistis ketika jualan seperti itu?
Itu urusan bukan urusan saya.
Saya cuma menunjukkan.
Anda tentu.
Saya akan tunjukkan bahwa itu ada problem di situ.
Tentu karena dia tahu ada problem, dia persiapkan itu juga.
Saya nggak tahu, mungkin sekarang di dalam hari-hari terakhir udah ada nego under table dengan perusahaan-perusahaan asing.
Kita nggak tahu.
Saya tunjukkan bahwa itu akan jadi problem.
Tapi tentu juga dia tahu.
Tim itu pasti.
Tahu itu segala macam ahli ada di situ kok. Oke.
Mas Pras, ini akan jadi problem baru nggak dengan retorika retorika itu kemudian coba nanti ditagih oleh publik misalnya?
Selain problem baru, retorika itu kan usang.
Dan saya juga harus kasih update kepada Rocky ya.
Jadi Rocky juga tidak boleh mengelak itu bukan problem dia gitu kan.
Kita harus tahu kebijakan itu.
Bukan problem saya, bukan problem aku gitu.
Karena saya bukan bagian dari itu.
apa yang dilakukan oleh jokowi
Jokowi adalah melakukan tax amnesty.
Itu dalam konteks selama ini kita nggak bisa mengejar.
Faktanya ada harta di luar sana.
Difasilitasi, ada yang mendeklarasikan kan 4.800 triliun, 1.000 triliunnya dari luar negeri.
Ini kan kebijakan empirik konkret sudah berlangsung gitu loh.
Jadi saya kira tidak juga bisa kita lalu elusif tiap ada kebijakan disangkal.
Seolah-olah kita menjadi pengamat yang tidak bertoa.
Dari fakta empirik gitu.
Saya tetap pengamat.
Tapi konsekuensi dari kebijakan seseorang bukan tanggung jawab saya tuh.
Nah, harusnya kita uji yang sudah ada.
Secara intuisi kita katakan oke, itu tindakan yang baik.
Tapi efeknya pada perputaran uang misalnya, kan nggak pernah di.
Nah, Bung Rocky, kita akan bicara mengenai tax amnesty, tax ratio yang menjadi salah satu poin perdebatan tadi.
Tapi kita harus break dulu, kita akan kasih kesempatan Rocky untuk minum sebentar.
Pras untuk minum sebentar.
Tadi Mas Pras dan Bung Rocky sudah menyinggung-nyinggung ini soal tax amnesty, tax ratio.
Kita hadirkanlah perdebatannya supaya Bung Rocky dan Mas Pras bisa berdebat lagi.
KPK sendiri mengatakan bahwa seharusnya kita menerima 4.000 triliun tiap tahun, tetapi ternyata hanya 2.000 triliun, berarti ada kebocoran 2.000 triliun.
Kalau saya selalu mengatakan kebocorannya 1.000 triliun, ternyata KPK mengatakan lebih.
dalam tahun sembilan puluh tujuh waktu order baru

Indonesia sempat tax ratio-nya 16%.
Saya yakin dengan program informatika, penggunaan teknologi, transparansi.
Kita bisa belajar dan contoh dari negara lain, kita pun bisa kembali ke 16% bahkan 19%.
Kalau ingin menaikkan tax ratio seperti yang pernah Bapak Prabowo sampaikan.
Dalam satu tahun akan menaikkan tax ratio dari 10, menjadi 16%.
Kalau dalam setahun naiknya drastis seperti itu, artinya akan ada 5% kurang lebih.
Persen dari GDP kita, 15 triliun rupiah, 5% artinya 750 triliun.
Yang itu akan ditarik menjadi pajak.
Apa yang terjadi kalau itu dilakukan?
Akan terjadi shock ekonomi.
Oleh sebab itu yang ingin kita kerjakan adalah menaikkan tax ratio secara gradual.
Dengan membangun sebuah tax base yang sebanyak-banyaknya.
Dan itu sudah kita lakukan sejak kita melakukan tax amnesty.
Oke, Mas Pras gimana? Kalau bicara tax ratio tadi.
Memang agak dipotong tadi yang ketika Prabowo mengkritik Jokowi di awal.
Tapi saya yakin Mas Pras.
Ya, saya juga mau fair ya.
Untuk porsi ini memang Jokowi seharusnya juga memberikan penjelasan.
Karena dulu dia berjanji akan 16% di 2019.
Faktanya tidak tercapai.
Artinya saya juga secara objektif mengkritik.
Harusnya tetap ada pertanggungjawaban tentang itu, kenapa tidak bisa tercapai.
Argumentasi hal yang lain, tapi pernyataan bahwa pernah membuat kebijakan itu juga harus diakui.
Nah, soal tax ratio ini juga misleading saya kira ya.
Kedua paslon yang ini revans kan.
Sama sama keduanya mengajukan angka 16% di tahun 2019.
Artinya tidak jauh berbeda.
Persoalan kan harus diuji lagi.
Kenapa tidak bisa tercapai dan ada tawaran baru seharusnya.
Sayangnya Jokowi juga tidak memberikan penjelasan apa yang telah dilakukan.
Padahal apa yang dikatakan Prabowo.
Strategi informatika tadi itu sedang dikerjakan Sri Mulyani.
Yaitu memperbaiki cortex system namanya.
Kalau bicara kebocoran dan lain-lain tadi yang dikatakan Prabowo di awal.
Ini soal narasi kebocoran ya.
Prabowo juga melakukan disinformasi.
Karena KPK sudah meralat kan, 4.000 triliun itu bukan kebocoran.
Tapi itu potensi pendapatan kalau semua prasyarat ada.
Nah, saya kira ya itu benefit dia lah memanfaatkan itu sebagai retorik gitu.
Sebagai bumbu gitu ya.
Karena saya sudah membuka nota keuangan dari tahun 84 reform pertama sampai 98.
Nah, artinya satu sisi problem yang ditujukan tepat.
Tetapi benchmark yang dipakai itu tidak ada.
Itu fiksi kalau kata Rocky.
kalau kita bicara
Fiksi, maka itu fiktif.
Itu pentingnya ngecek sesuatu untuk membuat argumen itu bersih tuh.
Itu kita nggak boleh gitu.
Itu kita harus fair gitu.
Kritik Prabowo salah data.
Jokowi juga keliru.
Oke, itu soalnya selesai.
Nah, sekarang kita masuk pada isu politiknya tuh.
Kenapa nggak tercapai misalnya?
Ya itu ada soal teknis, soal mekanisme pelaporan, soal teknologi yang enggak.
Ya itu bisa kita taruh di atas meja.
Kan itu kan.
Jadi kalau legitimasi pemerintahnya kelihatannya buruk, ya orang nggak percaya, orang nggak akan bayar pajak.
Kalau saya melihat bahwa saya mau bayar pajak supaya anak SD di kampung saya di Bojongkoneng itu dapat sekolah tuh.
Kalau saya lihat dia nggak dapat sekolah.
Saya merasa kalau begitu pajak saya dipakai buat apa?
Saya nggak mau pajak saya dipakai buat bikin jalan tol gitu.
Saya ingin supaya anak itu dapat jalan pikiran tuh.
Jadi saya menolak bayar pajak aja kan.
Saya pasti disidang kan.
Tapi saya punya argumen tuh.
Saya menolak karena saya lihat tidak adil distribusi pajak itu.
Itu soalnya.
Jadi sekarang misalnya orang akan lihat kenapa tidak tercapai.
Ya mungkin karena soal itu.
Karena soal kepercayaan pada.
Seberapa penting sebenarnya Bung Roky dan Mas Pras kita bicara isu perpajakan, tax amnesty, tax ratio.
Terkait dengan pengelolaan ekonomi, kue pertumbuhan.
Kita ingin apa namanya retorika retorika mimpi untuk mewujudkan mimpi mimpi ekonomi kedua calon presiden. Ini.
Ini apa hubungannya?
Mungkin masyarakat awam juga perlu diperjelas.
Oh, jelas karena sumber kita cuma itu tuh.
Sebagai negara yang menganut paham sosialistis gitu.
Bukan sosialisme ya.
Sosialisasi ya jelas spending itu mesti didapat dari pajak nggak?
Dan Anda lihat 5 tahun, 4,5 tahun terakhir Presiden Jokowi cukup berhasil atau?
Kewalahan karena banyak juga yang merasa soal tax amnesty misalnya.
Waduh, dikejar-kejar ekonomi nggak membaik.
Ya itu argumen dia kan.
Tapi dari argumen kesosialan manusia itu wajib dia berikan kan.
Saya ambil poin itu tuh.
Sama seperti saya menolak memberikan kalau elemen kemanusiaannya nggak terlihat di dalam policy. Di dalam.
Akibat dari kebijakan penarikan pajak itu.
Ya, saya kira kenapa pajak penting karena ya pajak sumber penerimaan.
Tapi lebih dari itu, kita dulu diajari terus pajak itu cuma sumber penerimaan.
Budgeter atau alat kebijakan.
Tapi lebih dari itu, pajak itu kan instrumen demokrasi sebenarnya kan.
Pajak itu cara warga negara mengontrol negaranya, pemerintahnya.
Karena quasi voluntary compliance kalau kata Margaret Levy kan.
Saya mau bayar patuh kalau saya mendapat reward.
Ada negosiasi kan.
Nah, kalau saya tidak mendapat reward, saya tidak mau bayar.
Saya kira betul yang dikatakan Rocky secara normatif saya sepakat.
Tetapi kalau acuan empiriknya seolah olah pemerintahan kewalahan.
Belum pernah terjadi memang dalam semua rezim di negara ini, pemerintahan di Indonesia ini.
Yang bisa mencapai level rasio pajak yang optimal memang.
Saya kira ini PR bersama.
Tapi kalau diuji dari compliance.
Berkah dari amnesti adalah munculnya kesadaran baru.
Pajak itu sudah menjadi diskursus publik yang luas.
Sehingga itu menjadi social capital.
yang compliance nya menurut saya

Amnesti gimana menurut Anda?
Itu mewujudkan budaya.
Mungkin terlalu cepat ya. Wajah baru.
Menyatakan bahwa itu kemudian jadi kesadaran baru itu.
Iya, tapi itu harus diuji secara psikologis itu.
Soal begituan itu.
Karena tetap prinsipnya.
Pajak itu buat saya.
Pajak itu adalah cara biadab untuk mempertahankan peradaban itu.
Karena nggak ada orang yang mau dipajak-pajakin.
Tapi demi peradaban.
Kebiadaban itu harus dibenarkan secara etis itu.
Jadi soalnya tetap di situ.
Apakah pembayar pajak mengerti bahwa dia harus dibuat biadab dulu?
Supaya itu yang Supaya diskusi kita lebih beradab.
Dan tidak seperti yang katakan Rocky.
Kita harus break dulu karena 30 menit lagi Rocky dan juga Mas Justinus.
Kita akan mengakhiri masa kampanye berbulan-bulan yang melelahkan.
Saya akan mereview.
Kita akan mereview lagi.
Selama beberapa bulan kampanye.
Terkait dengan retorika-retorika kedua calon presiden.
Soal ekonomi, soal kebangsaan, dan lain-lain.
Dari perspektif Rocky dan juga Justinus Prastowo.
Kami akan segera kembali.
Oke, kalau sekarang di jam kita menunjukkan waktu 23.
Bung Rocky dan juga Bung Pras.
Berarti artinya tidak sampai setengah jam lagi.
Kita harus mengakhiri perdebatan apa pun mengenai calon presiden.
Kita akan sajikan makanan yang banyak di sini.
Supaya Anda bisa makannya enak dan memilih mau menu yang mana.
Karena ini waktunya untuk memilih menu makanan setelah acara kita ini.
Tapi untuk merangsang Anda memilih menu makanan yang akan Anda makan nanti 17.
Atau yang Anda pilih nanti 17 April.
Bung Rocky dan juga Bung Pras akan memberikan perspektifnya.
Kita hadirkan beberapa perdebatan krusial dalam masa-masa akhir kampanye Jokowi dan Prabowo. Di wrap up.
Kita sekarang ini sudah berada pada jalan yang benar.
Kita sekarang ini sudah berada pada track yang benar.
Memang kadang-kadang ada kesulitan.
Memang kadang-kadang ada sedikit kepahitan.
Tetapi itulah sebuah bangsa besar menuju sebuah Indonesia maju.
Jangan semuanya minta instan.
Jangan semuanya minta dadaan langsung sejahtera.
Tidak ada dalam dunia sebesar, dalam negara sebesar Indonesia ini tidak ada.
Menurun.
Menurun dari kakek.

menurun dari kakek ke cucu
menurun dari kakek ke cucu
Kita membangun banyak infrastruktur.
Nanti.
Rakyat akan kita bagi kartu-kartu.
menurun dari kakek ke cucu
Bung, kita butuh pekerjaan, bukan kartu.
Oh, betul.
Mas Pras dulu deh.
Gimana melihat tadi?
Yang satu on the track track butuh waktu.
Yang satu nggak, semua ngawur lah gitu.
Ya, kebijakan ekonomi itu kontinuum sebenarnya.
Saya juga sepakat tidak boleh ada klaim-klaim yang secara bombastik itu kontribusi hanya satu rezim saja gitu.
Itu kontinuum saya kira.
Karena artinya apa yang sekarang terjadi tentu akibat dari apa yang dulu terjadi juga gitu kan.
Maka itu bisa kita prediksi gitu kan.
Saya kira dari situ sepakat.
Apakah kita sudah on the right track?
Secara ideologis itu yang saya kira perlu diuji betul.
Dari sisi keadilan sosial, konstitusi perlu diuji.
Tapi dari si policy sendiri menurut saya arah kita sudah benar.
Dari sisi indikator indikator ada yang menurun, ada yang stabil dan lain lain itu saya kira sudah benar.
Tapi bahwa perlu akselerasi dan perlu penajaman, saya sepakat.
Sayangnya kan ini yang satu mempertahankan posisi karena sedang melakukan.
Tapi yang satu tidak menawarkan gagasan baru, itu juga menjadi problem.
Kalau tadi retorika bahwa rakyat itu butuh pekerjaan, bukan butuh kartu-kartu.
Ya itu betul.
Tapi kartu itu kan juga prasyarat supaya orang juga bisa sebelum kerja dia skillnya meningkat. Tapi semudah itu nggak?
Rakyat kemudian memahami bahwa yang butuh kerjaan, kita nggak butuh kartu.
Sehitam putih itu nggak, Mas?
Secara retorik apa yang dikatakan Prabowo memang sangat menarik.
itu masuk ke crock brain dari rakyat
Dari rakyat kecil.
Tapi persoalannya kan kita juga tidak hanya makan, tidak hanya hidup dari roti kan gitu kan.
Tapi juga harus dari nalar yang jernih.
Dari akal sehat kalau kata Rocky kan.
Nah, menurut saya itu juga perlu diuji.
Nah, sayangnya memang 5 kali debat tidak ada pengadilan rasional terhadap program-program dari kedua paslon itu.
Sehingga publik tidak diajak mengarahkan cara berpikirnya.
Untuk akhirnya bisa memilih secara rasional atas apa yang ditawarkan itu.
Bung Rocky, on the right track, kita tidak butuh kartu, kita butuh.
Soal fasilitas debatnya.
Yang desain debatnya itu dungu.
Cerdas cermat itu.
Iya, itu soalnya kan.
Kan coba misalnya KPU itu uangnya banyak.
BEM tuh dapat sekian uang buat isu itu di raise habis-habisan.
Hipotesanya diuji.
Ini mana bisa orang bantah kalau Prabowo lagi melucu di panggung tuh.
Atau Pak Jokowi lagi pegang mic.
Kan orang cuma mau lihat retorikanya akhirnya kan.
Jadi saya anggap bahwa gagal debat ini karena KPU tidak mengerti apa fungsi debat itu.
Hanya ingin serve publik supaya terlihat ada kampanye.
Itu bukan kampanye.
Itu monolog aja tuh.
Tapi retorika gestur itu juga punya makna.
Tapi kalau kita hidup dengan retorika, dengan gesture, kita bikin sinetron aja.
Kalau misalnya ini yang lagi rame belakangan ini 1-2 minggu terakhir ini kita tunjukkan dulu.
Saya mau minta pendapatnya Bung Roky dan Mas Pras setelah ini.
Kita lihat dulu cuplikannya.
Apalagi kau bela-bela antek.
sampai jumpa lagi
ini saya ini ya teman teman
Dari
Sabar, sabar.
Inilah yang dinamakan pesta demokrasi.
Pesta itu harus senang.
Pesta itu harus gembira.
Jangan sampai dengan adanya pesta demokrasi diciptakan ketakutan ketakutan.
Jangan sampai dalam pesta kegembiraan, pesta demokrasi justru marah-marah.
Nggak boleh, betul.
Gestur dan retorik yang ditunjukkan kedua calon presiden itu bisa menunjukkan sikap, policy.
Saya Coba, secara semantik apa yang bisa Anda jelaskan, Bung Rocky?
Kalau semantiknya ini terlihat secara kasat mata nggak ada semantik di situ.
Jadi mungkin aja Pak Prabowo menganggap saya mau ledekin Pak Jokowi.
Karena sebelumnya juga Jokowi marah-marah kan, saya akan lawan itu kan.
Jadi ya itu.
Dua-duanya ada di dalam upaya untuk menarik publik.
Gampang dia rubah dari dia bentak-bentak terus dia joget-joget.
Jadi bisa kendaliin sebetulnya tuh.
Tapi problemnya kemudian.
Bahwa gebrak meja itu segala macam.
Ya buntutnya dia joget-joget.
Itu bagian dari skenario.
Dia merasa kalau gue gebrak meja.
Gue pasti jadi berita tuh kan.
Dramaturgi panggung saja.
Itu akan berpengaruh bahwa publik nanti.
April akan punya presiden baru yang seperti itu atau seperti
Publik mah seneng-seneng aja.
Dia udah biasa lihat orang.
Jaka Sembung bawa golok aja itu hanya dramaturgi saja.
Saya kira Rocky di sini juga nggak objektif.
Jadi saya memang tidak pernah melihat.
Rocky mengkritik hal seperti itu ya.
Dilakukan oleh Amin Rais, oleh Fadlizon.
Ya, barangkali karena memang punya.
Ide yang sama saya tidak tahu.
Itu nanti biar diklarifikasi.
Mereka yang pasti sama dengan saya.
Tapi begini persoalannya.
Kalau Prabowo sekali marah nggak ada masalah gitu.
Tapi kaitan kemarahan itu kan ingin meluapkan.
Sentimen anti asing tadi kan kelihatan.
Beberapa kali itu diulang.
Nah, menurut saya itu persoalan psikologis.
Itu bukan sekedar retorik atau dramaturgi.
Karena apa pun itu kita punya acuan pilkada DKI.
Orang kan tidak setuju dengan pemimpin yang ngomongnya kasar.
Yang marah-marah gitu kan.
Dan itu ternyata betul dalam konteks Ahok gitu kan.
Nah, saya kira aneh sekarang ini.
Orang yang sama itu punya penilaian berbeda.
Secara survei kan dulu jelas approvalnya rendah terhadap sikap Ahok.
Tapi sekarang kenapa itu ditolerir?
Inkonsistensi publik yang akhirnya menjadi mentalitas gerombolan ini kan.
Menurut saya juga harus dikritisi.
Dia marahnya itu.
Linear.
Jadi Prabowo bisa bercanda.
Dari bercanda.
Setelah dia marah dijoget-joget itu.
Itu publik lebih lega gitu.
Itu kesadaran yang datang belakangan itu mungkin.
Iya, karena belakangan menyadari itu bawah sadar yang harus dikontrol.
Karena itu kemudian dia tahu bahwa dia mesti kontrol.
Dia imbang itu.
Dia tahu, oke, gue kelepasan tuh.
Jadi orangnya mampu mengendalikan diri.
Pindah dari satu ekstrim ke ekstrim yang lain tuh.
Ahok tuh ekstrim doang itu soalnya.
Saya kenal betul.
Iya, kita sama-sama kenal lah.
Ahok nggak pernah bercanda.
Dia nggak tahu cara bercanda.
Tapi itu akan merepresentasikan pemimpin yang sebenarnya.
Atau memang itu hanya berdrama saja?
Termasuk Jokowi yang seperti itu.
Dan Prabowo yang seperti itu gitu.
Ini kan kita akan menghadapkan di masakan Padang ini ya.
Kita mau pilih gulai kakap atau kita mau pilih ayam goreng gitu kan.
Ini harus dipilih.
Menurut saya ini soal serius ya.
Seseorang yang labil secara mental, tidak bisa mengendalikan emosi.
Tidak bisa mencari diksi yang tepat.
Apalagi kan di tempat yang lain.
Pak Prabowo menggunakan diksi bajingan gitu misalnya kan.
Saya kira itu berkorelasi.
Bahwa betul perlu diferensiasi, perlu distingsi ya.
Tapi saya kira dalam konteks psikologi masa orang Jawa.
Yang tidak suka hal hal yang sifatnya ekstrim.
Ya, itu menguntungkan Jokowi sebenarnya.
Meskipun tidak menguntungkan orang Indonesia sebenarnya.
Ya, orang Jawa, orang Batak, orang beda-beda.
Kalau orang Manado mungkin enak aja.
Jawa Timur juga senang gitu.
Apalagi orang Betawi itu.
Itu bumbunya begitu.
Nanti kita lihat kan.
Apakah itu jadi prototip psikis seseorang?
Di dalam memimpin nanti.
Efeknya pada apresiasi publik kan.
Langsung bisa terlihat 2 minggu setelah itu.
Jadi memang kita harus buktikan setelah memimpin nanti.
Kalau ini anggap aja tontonan, saya nggak
Serius. Saya juga nggak anggap serius Pak Jokowi.
Harus marah marah di depan publik itu mungkin karena gagal ketemu Raja Jawa.
Ya itu segala macam variabel ada di situ.
Janji-janji mengenai optimisme dan pertumbuhan kue ekonomi juga dalam seminggu terakhir dijanjikan kedua calon presiden.
Ada satu menjanjikan, ada satu membantah.
Satu lagi menjanjikan, satu lagi membantah.
Saya melihat di sini tidak ada rasa pesimis.
Tidak ada kata pesimis.
Oleh sebab itu, kita selalu dalam 5 tahun ini berkonsentrasi pada pembangunan infrastruktur.
Dan 5 tahun ke depan kita akan berfokus, berkonsentrasi kepada pembangunan kualitas sumber daya manusia.

Kalian mau dengar pemimpin politik Indonesia memberi sambutan?
Ekonomi Indonesia baik.
Ini bagi orang Jawa Timur tuh lucu-lucuan disebut Iya, betul.
Tapi itu kan menegasikan apa yang tadi dibilang presiden.
Bahwa memang ini kita semua tidak pesimis, kita optimis.
Menatap jalur yang benar, pembangunan sudah on the right track.
Tentu Pak Jokowi mesti bilang begitu.
Masa dibilang kita harus pesimis.
Nggak, tapi sehitam putih itu nggak gini.
Publik pengen tahu sehitam putih itukah?
Pesimis, yang baik, buruk, hitam, putih.
Karena kosakatanya cuma itu, pesimis atau optimis.
Coba bilang saya bukan pesimis, saya bukan optimis, saya determinis itu.
Itu lebih menghidupkan keadaan.
Tapi orang, apa itu determination?
Harus tanya Bung Rocky dulu.
Karena itu kalau debatnya di kampus enak itu.
Kalau debat di sini ya udah nggak usah dibahas, apa yang mau dibahas.
Tapi sehitam putih itu nggak, Bung Rocky?
Maksudnya ketika kita bicara bahwa ya pembangunan ya ndasmu.
Memang ya nggak sama sekali apa yang kamu janjikan itu tidak akan mungkin terwujud.
Dan tidak pernah terwujud selama ini.
Di panggung orang mesti cari soundbite, cari kalimat efektif kan.
Jadi dia mesti bilang das semua tuh.
Supaya jadi kontroversi dibahas di sini kan.
Karena itu panggung itu.
Semua itu panggung.
Jokowi tahu itu panggung.
Prabowo tahu itu panggung itu.
Lain kalau di kampus dia tahu ini.
Dia langsung tune in dengan psikologi massa.
Maka dia terhibur juga.
Ditepukin tangan kan.
Mungkin orang bikin evaluasi belakangan.
Tapi pada saat itu dia dapat poin.
Pak Jokowi juga dapat poin tuh.
Orang tepuk tangan kan.
Ya jelas saja orang akan bilang optimis kan.
Nggak bisa.
Rocky juga harus hati-hati.
Karena ini kan ada acuan faktual ya.
Ada data ya soal ini.
Nah, yang dibilang dasmu itu soal apanya?
Kalau itu tidak tepat ya saya kira harus kritik.
Sebagai intelektual, saya kira kita juga tidak boleh mengglorifikasi.
Kesalahan atau dramaturgi itu.
Karena berbahaya. Justifikasi itu berbahaya.
Enteng itukah ini hanya dramaturgi untuk psikologi massa? Menurut saya.
Semua asik-asikan.
Atau ada hal prinsipil yang publik bisa tangkap?
Kan ada semacam pretext pada.
Pretextnya kita lanjutkan usai jeda.
Kami akan segera kembali dengan Pretextnya Rocky.
Sebelum Rocky menjelaskan mengenai pretextnya.
Saya mau hadirkan satu lagi lah cuplikan lah.
Jangan lupa, Rocky.
Kita saksikan lagi cuplikan terakhir untuk menutup dialog kita malam hari ini.
Supaya nanti akan ada kesimpulan dari Rocky Gerung dan juga Mas Justinus Prastowo.
Kita saksikan yuk.
Saya berpandangan bahwa negara kita sedang sakit.
Ibu Pertiwi sedang diperkosa.
Kekayaan kita diambil terus.
Hak-hak rakyat diinjek-injek.
Kepala desa dipanggil, diancam-ancam.
Kiai-kiai ulama dikejar-kejar.
Terus mendulang.
kepala desa dipanggil diancam ancam
kepala desa dipanggil diancam ancam
Jadi jangan.
terus mendulang prestasi prestasi
Ada yang ngomong, Ibu Pertiwi sedang diperkosa.
Yang benar adalah Ibu Pertiwi sedang berprestasi.
Perkosa dan prestasi itu yang menjadi diksi yang teringat di benak saya, Rocky, ketika mendengar itu tadi.
Sama itu dua-duanya ngaco.
Karena konsep Ibu Pertiwi itu nggak boleh dihubungkan dengan berprestasi atau diperkosa.
Perkosa, karena itu status etis dari bangsa ini.
Jadi jangan dimetaforkan yang begituan tuh.
Itu sama seperti menurunkan pengertian Ibu Pertiwi.
Ibu Pertiwi jangan dikasih predikat lain selain yang resmi kita tahu di dalam alam pikiran kita.
Itu poin pertama. Yang kedua apa lagi?
Metafornya salah gitu ya. Tapi kalau kita bicara mengenai substansinya tadi memang ada kriminalisasi.
Iya, tapi jangan pakai istilah Ibu Pertiwi itu.
Ibu Pertiwi, kan cuma ada istilah Ibu Pertiwi sedang menangis. Oke.
Karena itu bagian dari puisi.
Karena tadi kan proses semua itu diperkosa lah, berprestasi.
Kenapa Ibu Pertiwi Iya, jadi. Puisi zaman now gitu mungkin.
Tapi untuk menggambarkan kesedihan, keterpurukan, hal-hal yang tadi diungkapkan oleh calon presiden Prabowo.
Cari diksi lain kalau mau saya bantu.
Substansi Anda setuju?
Diperkosa Bumi Pertiwi.
Bukan begitu cara melihat.
Indonesia, kondisi kita.
Substansi, kita bicara substansi, tadi kan diksi yang dipakai.
Kalau bilang bumi itu dieksploitasi.
Dan itu sebetulnya misalnya Pak Prabowo bisa kasih kritik bahwa.
Bukannya Pak Jokowi pro pada etika lingkungan.
Di bidang ekstraktif.
Bukankah itu merusak Ibu Pertiwi?
Kan begitu kan tertibnya.
Sama seperti saya kasih contoh misalnya.
Jadi ini sebetulnya soal kemampuan untuk bikin metafor, bikin abstraksi.
Itu yang nggak ada di kita.
Pak Jokowi juga kekurangan kosa kata dalam soal soal semacam itu.
Soal rantai putus.
Tapi saya itu nggak ada hubungan antara rantai putus dengan persahabatan dengan presiden.
Maksudnya rantai persahabatan itu.
Kan misalnya dia bilang begini nih.
Saya pernah terangkan.
Ya saya punya sepeda, rantai saya putus.
Tapi saya tetap akan mendorong sepeda itu untuk menjemput Pak Jokowi pergi ke istana.
Kan lebih orang interpretasi tuh.
Buat apa itu?
Tapi kalau dibilang rantai persahabatan itu, rantai spirit rantai persahabatan itu.
Lompatannya terlalu teknis gitu kan.
Jadi sekali lagi saya mau bikin evaluasi umum.
Kita atau saya misalnya dipaksa untuk memberi nilai pada dua kapasitas yang nggak cukup.
Karena itu dulu saya minta supaya ada format ketiga, ada calon ketiga.
Tapi ditolak kan sama Mahkamah Konstitusi karena membaca bahwa pemerintah hanya ingin dua calon.
Jadi kita dapat tontonan begini.
Tapi udahlah, ini bagian dari kita belajar supaya nanti dari 2019 ke 2024 kita akan lihat.
Menyaksikan satu perdebatan politik yang bermutu dari milenials yang otaknya bagus.
Tapi oke, Mas Pras terakhir dan Bung Roky terakhir ini ya.
Apa namanya, sekian bulan kampanye sampai kita nanti menghadapi 17 April.
Publik akan sudah melihat diferensiasi hitam putih, positioning dan diferensiasi yang jelas.
Kalau kita bicara marketing politik, publik akan sangat mudah atau semakin sulit?
Kalau kita melihat debat terakhir tadi.
Ya, pertama saya minta waktu klarifikasi dulu.
Soal pajak tadi ya, Rocky mengatakan sesuatu yang biadab untuk keberadaban, itu memang ada penjelasannya.
Tapi saya kira di zaman demokratis sekarang ini semua harusnya membayar pajak.
Dengan sukarela ya, bukan soal kebiadaban.
Tapi masuk ke soal substansi.
Saya kira ya betul bahwa Jokowi tidak sempurna.
Ada banyak kekurangan juga yang belum dilakukan.
Saya kira cukup menggugah.
Apa yang disampaikan juga hal yang sudah dikerjakan.
Dan saya kira juga Rocky pun mengapresiasi Jokowi telah bekerja.
Meskipun belum sempurna.
Sayangnya penantang ini tidak memberikan harapan baru.
Tidak menjanjikan inspirasi yang bisa menjadi antitesis dari apa yang telah dikerjakan Jokowi.
Jadi bertolak dari itu menurut saya publik sudah bisa menilai.
Ini bukan soal suka tidak suka.
Tapi menurut saya dari sisi kontinuitas, apalagi untuk ke 2024.
Transisi demokrasi, transformasi, termasuk bagaimana fundament ekonomi ini dilanjutkan.
Untuk membuka pasar politik baru yang betul-betul segar 2024.
Menurut saya pilihan sudah jelas.
Sudah jelas ya.
Rocky, 1 menit. Oh ya.
Tentu aja orang apresiasi sesuatu berdasarkan kepentingannya.
Tapi secara umum kalau saya kasih apresiasi misalnya.
Itu pada orang yang prestasinya melebihi dari yang dia janjikan mestinya.
Tapi oke, itu mungkin terlalu berlebih.
Tapi faktanya kalau Pak Jokowi itu berhasil.
Kan faktanya nggak.
Capaian apa ini?
Itu soal persepsi kan sebenarnya. Iya, soal.
Justru itu persepsi orang bahwa dia berprestasi.
Maka nggak ada politik mak-mak karena menganggap oh ini soal basic needs kita terpenuhi oleh Pak Jokowi.
Tapi politik Indonesia sekarang dikuasai oleh emak-emak yang nuntut justice itu.
Dan orang nggak melihat bahwa.
Ada kegembiraan politik hari ini.
Orang tetap ketakutan dengan isu agama segala macam tuh.
Itu betul-betul nggak ada prestasi di bidang demokrasi.
Dan indeks demokrasi kita turun terus.
Justru di saat-saat terakhir ini nih.
Dunia internasional gugup.
Cemas dengan soal ini.
Dan publik akan 17 April nanti hitam putih melihatnya, Rocky, atau Anda lihat semuanya ada di makanan yang berkolesterol yang kalau kita makan bisa.
Oh, itu tergantung pada kecerdasan buzzer.
Memanfaatkan masa tenang 4 hari ini.
Oke, terima kasih Bung Roky.
Jadi kita hadirkan masakan di sini.
Seperti rumah makan Padang, Anda yang akan memilih masakannya apa.
Demikian diskusi kita malam hari ini.
Yang juga sekaligus menjadi penutup rangkaian masa kampanye yang sangat panjang.
Mau pilih 01, mau pilih 02 atau nggak pilih sama sekali.
Itu sepenuhnya hak demokrasi Anda.
Tapi yakinlah, proses yang panjang.
Dengan adu argumentasi yang tidak berkesudahan.
Sejatinya dibutuhkan.
Untuk mewujudkan republik yang
Semoga rangkaian dialektika yang panjang.
Yang kami hadirkan selama ini.
Bisa membantu Anda menentukan pilihan pada 17 April mendatang.
Karena pilihan Anda lah.
Yang sedikit banyak, kurang lebih.
Nantinya ikut berkontribusi.
Apakah kita akan hidup dalam Republic of Hope atau Republic of Fear?